Saya nggak perlu kamu kasihanin.
Sekarang kamu puas?
Bisa deket sama si Dimas ini?
Kamu mau kan? Kamu boleh ambil.
Lo boleh bawa pulang dia.
Cowok goblok, cowok tolol, lu pikir lu pakai otak.
Kami punya hadiah buat kamu. Nih.
Udah ambil aja.
Pakai malu-malu segala.
Emangnya kamu gak penasaran apa sama isinya?
Barang nggak berguna apa ini?
Itu juga karena saya kasihan sama kalian.
Mudah-mudahan kamu suka.
Idenya Laras.
Dia itu kepengen supaya kamu kalau ke mana-mana itu lebih nyaman.
Makanya tadi Laras nyulik saya sama Dimas buat beli kaki palsu itu.
Kalian pikir saya suka sampah kayak gitu?
Kamu nggak perlu sok kasihan sama saya.
Kamu deketin saya cuma karena kamu kasihan kan sama saya?
Perempuan genit.
Saya nggak perlu kamu kasihanin.
Sekarang kamu puas?
Bisa deket sama si Dimas ini?
Kamu boleh ambil dia.
Boleh bawa pulang dia.
Serah kamu.
Kamu jahat!
Lu gak ngehargain dia apa?
Dia ngelakuin semua ini karena dia sayang sama lo.
Sabar, Dim, sabar, sabar. Lu ngerti tuh? Awas. Diam. Biarin, Kak, biarin, Kak. Diam.
diam biar enggak biar enggak
saya enggak perlu kamu kasihanin
Aku
Aku
setara setara setara setara
Sekarang kamu puas?
Bisa deket sama si Dimas ya?
Kamu jahat! Laras, Laras, Laras, Laras. Laras! Eh, cowok goblok, cowok tolol, lu pikir lu pakai otak? Hah? Bisa-bisa lu.
Kayak gitu.
Kalian kok sudah mau pergi?
Kalian nggak betah ya tinggal di sini?
Bukannya gitu, Bu, Pak.
Kita bukannya nggak betah, tapi kita mau meneruskan perjalanan kita lagi.
Kita berdua minta maaf.
Karena kita tidak bisa membangkitkan semangatnya Rudy seperti yang Bapak dan Ibu harapkan.
Ah, nggak apa-apa.
Justru kami banyak berterima kasih kepada kalian.
Kalian sudah berusaha membantu Rudi.
Rudi sudah mau pakai tongkat saja, rasa syukurnya luar biasa.
Ya itu juga berkat bantuannya Laras, Pak.
Karena Laras itu setiap hari memberikan semangat kepada Rudy.
Laras memang anak yang baik.
Nanti ibu akan usaha bicara sama Rudi.
Supaya dia mau minta maaf sama Laras.
Saya juga mau minta maaf, Bu, Pak, kalau ada perkataan saya yang nggak enak didengar.
Saya juga, Pak.
Nggak usah diambil pusing.
Kalian sudah mau pergi ya?
Sebelumnya, boleh nggak kalau saya minta tolong?
Saya minta tolong diantarkan ke rumah Laras.
Saya mau minta maaf. Lo serius?
Lu gak malu?
Aku minta maaf karena sudah selalu mengecewakan kamu.
Aku ini manusia bodoh, Ras.
Aku manusia paling goblok, Ras.
Karena kemarin sempat kehilangan semangat hidup.
Ya, kemarin pikiranku sangat terlalu dangkal.
Nyerah begitu saja gara-gara kehilangan kaki.
Tapi sekarang aku sadar, Ras.
Tapi aku mau terima kasih sama kamu, Ras.
Karena kamu selalu menyayangi aku.
Kamu selalu ada, Ras.
Gimana pun keadaan kamu.
Nah, gitu dong.
Kalau dari dulu kayak gitu kan.
Gue gak usah ikut turun tangan jadinya.
Makasih ya bantuannya.
Kalau gitu sekarang kalian berdua baik-baik.
Kita berdua mau pamit.
Ngurusin perjalanan ke Jogja lagi.
Ti, kok nyantai gitu?

Gue gak pengen tuh deketin dia.
Kita berdua itu cuma sandiwara doang.
Jadi gini, Kak.
Kalau Rudy tuh orangnya jelesan banget.
Jadi dia minta gue buat deketin dia.
Dengan harapan si Rudy itu bisa panas.
Terus dia semangat lagi.
Nah, buat deketin si Laras kan.
Eh, gua lu bener. Emangnya penting?
Yang paling penting itu ke Jogja.
Udah buruan yuk.
Astagfirullahaladzim. Heh, kurang ajar lu.
Yang paling penting bukan ke Jogja.
Nyalain dulu ini motor.
Lu tuh emang nyusahin ya.
Motor lu juga nyusahin.
Tapi kalau nggak ada motor lu nggak nyampe Jogja.
Jangan digas dulu.
Oke deh, berangkat.
Jogja, Dimas datang.
jogja imas datang
jogja imas datang
jogja imas datang
jogja imas datang
Sampai jumpa.
jogja imas datang